Tindak penganiayaan yang dilakukan Mario Dandy terhadap David Ozora.
Membuatnya dituntut 12 tahun penjara dan membayar restitusi sebesar 120 miliar.
David sempat menerima ada ancaman yang ditembak oleh Brimob gue gitu dari yang disampaikan.
Itu Bu Susi melihatnya seperti apa?
Itu sebelum kejadian ya, itu yang membuat David ketakutan.
Saksikan Rully Files, fakta sidang tuntutan Mario Dandy, Jumat 18 Agustus jam 9 malam di CNN Indonesia.